Satuan Reserse Kriminal Kepolisian Resort Jember pada Rabu melakukan rekonstruksi di lokasi pembunuhan berencana di Dusun Juroju, Desa Sumber Salak, Ledokombo, Jember.
Dalam reka ulang ini, tersangka Busani yang merupakan istri korban melakukan 37 adegan.
Mulai dari merencanakan pembunuhan dengan Bahar yang merupakan anak korban.
Dan proses menghabisi nyawa korban di dalam rumah dengan benda tumpul.
Serta membuang celana korban di sungai.
Tersangka Bahar yang merupakan anak korban tidak dihadirkan dalam rekonstruksi ini.
Karena memberikan keterangan yang berubah-ubah.
Dan adegan yang kita lakukan sebanyak 37 adegan dalam rekonstruksi.
Untuk melakukan terjadinya sebuah eksekusi pembunuhan berencana di adegan 14 dan 15B.
Dan tentunya saat ini untuk tersangka B kita libatkan dalam adegan rekonstruksi.
Namun untuk BHR kita gunakan peran pengganti.
Saya rasa cukup dengan adanya peran pengganti.
Karena sudah mewakili dari kesaksian dan juga tentunya dari kuasa hukum yang sudah dilibatkan dalam rekonstruksi tersebut.
Kasus pembunuhan ini mulai terkuak pada awal November lalu.
Surono dibunuh oleh istri dan anaknya sendiri dan mayatnya dikubur di bawah musola lalu dicor setebal 25 cm.
Sebelumnya Surono dikabarkan hilang selama 7 bulan.
Pembunuhan dilakukan dengan latar belakang dendam dan perebutan warisan.
Saiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.